Terkait kasus bantuan likuiditas Bank Indonesia atau BLBI dengan dua tersangka baru.
Yakni Syamsul Nur Salim dan Icih Nur Salim, Wakil Ketua KPK Saud Situmorang.
Mengimbau keduanya untuk pulang ke tanah air.
Bagaimanapun kita sudah menghimbau beberapa kali.
Seandainya tidak datang juga, nanti dipanggil gimana? Ya.
Kan sudah di standarnya kemarin kan in absentia tadi.
Jadi lebih memfokuskan untuk mengejar asetnya saja. Iya.
Mau nggak mau kan Ibu Yenti udah marah-marah sama hasil didikannya.
Dia dipilih 5 orang, kamu nggak ngumpulin uang negara, dia bilang.
Jadi langsung Sidang in absentia, Pak? Oke ya.
Ya paling begitu nanti kalau dia tidak hadir.
Tapi kita saya pikir hidup di Indonesia itu lebih enak kok ya.
Pulang aja ke Indonesia, pasti lebih baik.
Dan Seumpama itu nggak datang dalam beberapa kali panggilan, kan KPK berhak untuk menerbitkan red notice atau DPO terhadap macam.

Banyak. Banyak.
Banyak cara yang bisa kita pakai nanti.
Ya, itu banyak cara yang bisa kita pakai, kita gunakan.
Tetapi yang jelas kita sudah pom ini harus masuk secepatnya prosesnya di pengadilannya ya. Gitu.